Bergabung ke gedung DPR RI Jakarta untuk mendengarkan keterangan pers terkait kasus penembakan yang terjadi di ruang kerja anggota DPR. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Warahmatullahi wabarakatuh. Saya baru dilaporkan.
Ada ruangan anggota DPR di lantai 16 dan kemudian di lantai 13 tembus.
Awalnya pertanyaan, awalnya ditembak atau peluru nyasar.
Kemudian ternyata ruangan di lantai.
16 itu ruangan mantan jenderal polisi Pak Wani Waro.
Dan ruangan 13 adalah Andi Maro dari Gerindra.
Dan lantai 13 ruangan Bambang Hari.
Anggota DPR RI dari Partai Golkar.
Dan dua-duanya keputusan Komisi 3.
Kalau yang satu mantan jenderal, yang satu anggota Perbakin aktif.
Sering tiap Jumat satu minggu kita latihan di lapangan Perbakin di seberang gedung ini.
Kami langsung melakukan kontak dengan Kapolda Metro Jaya.
Dan kemudian diutuslah beberapa petugas untuk melakukan pengecekan lapangan.
Dan kemudian juga kami berkomunikasi dengan Pak Setio.
Pak Setio hadir di sini dalam kapasitas sebagai Ketua Perbakin DKI Jakarta.
Nanti beliau akan.
Menjelaskan apa sesungguhnya yang terjadi.
Jadi intinya adalah ada yang latihan menembak di Perbakin.
Lapangan tembak Perbakin.
Yang kemudian pelurunya nyasar ke gedung DPR.
Dan dalam hitungan menit, mungkin jam ya.
Orang yang diduga salah tembak atau melakukan.
Nyasar itu sudah ditemukan dan pistolnya juga sudah ada.
Dan kami sepenuhnya serahkan kepada pihak berwajib untuk memproses secara hukum.
Pelakunya adalah anggota Perbakin Tangerang Selatan.
Nah, untuk ini kami serahkan nanti ke pengurus Perbakin untuk ditindaklanjuti secara organisasi.
Demikian kira-kira yang bisa saya sampaikan.
Terorisme, bukan penembakan yang disengaja atau aksi-aksi teror kepada anggota DPR.
Walaupun itu anggota Komisi 3 yang gencar mau menggolkan undang-undang anti terorisme.
Jadi tidak ada kaitannya.
Ya, tapi ini murni adalah latihan yang kemudian terjadi peluru nyasar.
Nah, selanjutnya saya serahkan kepada Pak Prastyo sebagai Ketua Perbakin DKI Jakarta.
Dan nanti dari Mas Miko yang akan menjelaskan secara hukum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semuanya.
Rekan-rekan wartawan, saya di sini sebagai Ketua Pengprov Perbakin DKI.
Begitu ada kejadian tadi, saya mendapat laporan.
Maka saya langsung ke TKP, ke lapangan tembak.
Dan ke gedung DPR.
Setelah dia dapat di sini, maka kita sudah koordinasi dengan Polda Metro.
Bahwa TKP sudah diolah.
Patut diduga terjadi peluru nyasar.
Untuk diketahui bahwa di lapangan tembak di depan, di dekat gedung ini.
Itu adalah lapangan tembak ada bermacam-macam.
Ada lapangan tembak sasaran dan tembak reaksi.
Tembak reaksi itu.
Penembaknya bergerak dan juga ada sasarannya yang bergerak.
Oleh sebab itu lebih aktif ya.
Ini saya memberikan pemahaman dulu kepada rekan-rekan.
Jadi jangan dibayangkan nembaknya hanya nembak apa namanya berhenti begini kok bisa sampai ke atas.
Gitu ya. Karena nembak reaksi itu tembak ada yang apa namanya jongkok, miring dan sebagainya.
Nah, intinya bahwa.
Patut diduga ini adalah peluru nyasar.
Yang menyasar ke lantai 13 dan lantai 16.
Saya tentunya nanti akan melihat kalau memang ini betul.
Oleh salah satu anggota Perbakin.
Dari Perbakin Tangerang Selatan.
Identitas sudah ada.
Untuk urusan hukumnya kami serahkan ke Polda Metro.
Tapi untuk urusan organisasi nanti kami akan sampaikan ke rekan-rekan yang di Pemprov Banten.
Karena itu ada di Pemprov Banten.
Mungkin dari saya itu cukup.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, terima kasih Pak Ketua DPR, Pak Kadiv Humas.
Rekan-rekan ketua yang juga sekaligus Ketua Perbakin DKI Jakarta.
Dan rekan-rekan media sekalian.
Izinkan kami menyampaikan kegiatan kami.
Setelah kami mendapatkan berita dari pimpinan terkait dengan adanya kejadian ini.
Pertama, kami melakukan olah TKP di lantai 3.
Kemudian kami beranjak ke lantai 16.
Seperti yang disampaikan tadi bahwa di kedua tempat itu.
Satu ruangan Pak Weni.
Masih menerima tamu.
Kemudian beliau mengizinkan kami.
Silakan diolah TKP.
Karena beliau tahu bahwa olah TKP merupakan hal yang sangat penting.
Kemudian kami bersama-sama dengan tim Labfor.
Lalu juga tim IN dan Inafis.
Bergabung dengan Polres Jakarta Pusat.
Di ruangan beliau, Pak Weni Waro, kami melakukan olah TKP.
Dan di dalam ruangan memang ada lubang kaca.
Kemudian sedang dilakukan pendataan.
Antara jarak dengan titik.
Masuknya lubang peluru dengan pentalannya.
Lalu di ruang Pak Bambang juga.
Kami juga melakukan olah TKP.
Dari olah TKP itu.
Sementara arah peluru berasal dari sejajar dengan lapangan tembak.
Dan seperti yang disampaikan tadi.
Juga bahwa di situ.
Tadi sekitar jam 1 siang sampai jam 3.
Ada beberapa orang yang sedang latihan.
Sudah kami koordinasikan dengan pihak Perbakin.
Dan yang bersangkutan juga sedang kami bawa untuk dimintai keterangan.
Kami menemukan anak peluru.
Kemudian juga dari orang yang latihan yang inisialnya I.
Sedang kami ambil keterangan.
Sudah kami bawa senjatanya.
Kemudian besok akan kami kirimkan ke lapangan.
Antara.
Proyektil yang ditemukan di ruangan.
Dengan senjata yang dimiliki oleh saudara I tadi.
Mudah-mudahan bisa ditemukan hasilnya besok.
Akan kami sampaikan.
Terkait dengan proses hukum.
Tentunya kami akan bawa ke Polda Metro Jaya.
Untuk yang bersangkutan diperiksa dan diminta keterangan.
Dan mempertanggungjawabkan apa yang sudah dilakukan.
Kami bersyukur bahwa tidak ada korban.
Namun kami akan berkoordinasi dengan Perbakin.
Berkoordinasi dengan Pak Ketua juga di sini.
Sehingga mudah-mudahan ke depan faktor keamanan.
Itu menjadi perhatian kita semua.
Demikian saya akhiri, terima kasih.
wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh
Jujur saya tidak bisa membayangkan.
Kalau tadi yang memakai jilbab.
Adinda kita, staf daripada Saudara Bambang.
Hari yang hari ini kebetulan sedang melakukan umroh.
Mundur sedikit itu pasti kena kepalanya.
Dan saya juga tidak membayangkan.
Tamu daripada Pak Wani Waros tadi.
Kalau tinggi sedikit pasti kena juga kepalanya.
Jadi secara resmi dari DPR RI.
Kami meminta kepada pengelola lapangan tembak Perbakin.
Untuk segera melakukan langkah-langkah.
Agar hal ini tidak terulang kembali.
Ini ada peristiwa yang bukan satu dua kali.
Tapi tempatnya sudah barangkali sudah 3 kali.
Peluru nyasar ke gedung kita.
Saya juga ingin meminta Badan Rumah Tangga.
WRT untuk kajian.
Apakah sudah dibutuhkan secara mendesak?
Kaca itu dilapisi dengan kaca film.
Yang bisa menahan peluru.
Ini juga kami akan minta BRT untuk melakukan kajian.
Dan untuk menutup kaca itu dengan kaca film.
Yang mengarah ke lapangan tembak.
Tapi yang pasti.
Kami minta kepada pengurus Perbakin atau pengelola lapangan Perbakin.
Kawasan itu adalah milik Seknek ya.
GBK untuk melakukan langkah-langkah.
Misalnya menambah lagi penghalang.
Dalam bentuk baja atau apa.
Agar tidak ada lagi kejadian peluru nyasar.
Kita semua patut bersyukur.
Tidak ada korban hari ini.
Tapi saya tidak bisa membayangkan.
Kalau tadi tinggi sedikit.
Yang di lantai 16 tamu dari Pak Wadimaro.
Atau stafnya Bambang.
Agak mundur sedikit.
Pasti akan menjadi korban.
kalau yang sekalian
Lebih kurangnya kami mohon maaf.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Demikian tadi keterangan.
Dari Ketua DPR RI.
Yang didampingi oleh Kadiv Humas Polri.
Sekaligus Ketua Perbakin Jakarta.
Terkait dan juga perwakilan atau di Reskrimsus.
Dari Polda Metro Jaya.
Yang terjadi di gedung DPR RI.
Hari ini siang tadi.
Dan menurut keterangan ketiganya,
Diduga kuat bahwa penembakan
Yang terjadi tadi.
Merupakan peluru nyasar.
Dari latihan aktif.
Yang dilakukan oleh anggota Perbakin.